Jelang pemilihan umum pada 17 April 2019 mendatang,
Suku Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Jakarta Selatan.
Menggelar rekam data pemilih di sekolah menengah atas dan kejuruan.
Di wilayah Jakarta Selatan.
Data sementara ada 240 pelajar yang telah terdata sebagai pemilih pemula.
Suku Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Jakarta Selatan.
Rabu pagi mulai melakukan pendataan kepada calon pemilih pemula.
Salah satunya dengan melakukan jemput bola.
Ke sekolah menengah kejuruan dan sekolah menengah atas.
Yang berada di wilayah Jakarta Selatan.
Para pelajar ini langsung direkam data diri mereka.
Termasuk pencocokan sidik jari untuk mengantisipasi munculnya pemilih ganda.
Saat ini total ada 200 hingga 230 siswa pemilih pemula.
Yang terdata di 6 kecamatan di wilayah Jakarta Selatan.
Acara ini itu intinya adalah kita jemput bola.
Perekaman iktp di sekolah.
Yang diprediksi itu adalah siswa-siswi yang akan mempunyai hak pilih.
Di saat tanggal 17 April 2019.
Dan kebetulan memang kita didasari oleh adanya surat instruksi dari Kementerian Dalam Negeri.
Tertanggal 17 Desember 2018.
Kita rencanakan ini 4 hari ya, yang jemput bola yang global ini ya.
Tapi kalau yang rutin kita terus sampai dengan awal April.
Kalau ini kan istilahnya kan satu gerakan termasuk sambil kita juga sosialisasi.
Pelajar yang mengikuti perekaman data ini mengaku antusias untuk memberikan hak suaranya.
Pada pemilihan presiden dan legislatif April mendatang.
Kalau menurut saya sih bagus banget, soalnya emang mungkin masih banyak anak-anak SMA yang
Belum ada waktu, kan rata-rata juga kalau mau bikin KTP tuh lama.
Terus banyak yang pokoknya banyak kendalanya lah kalau itu.
Cuman kalau kayak gini kan emang diwajibin sama sekolah.
Terus jadinya juga apa program yang
jadi kalau kita bisa berpikir pikir di tahun dua ribu enam belas dua ribu dua puluh itu jadi semua anak sma kan bisa milih
Bisa milih. Nah, jadinya kayak apa? Jadi nggak ada yang merasa kayak ketinggalan gitu. Misalnya teman-temannya udah pada nyoblos.
Rencananya, Suku Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil akan terus melakukan jemput bola.
Untuk mendukung partisipasi pemilih pemula.
Badru Zamal, Jakarta.